Suasana haru mewarnai kedatangan jenazah Heri Susanto, TKI asal Trenggalek yang tewas tenggelam di perairan Batam.
Korban merupakan salah satu dari 50 TKI yang tewas akibat kapal yang ditumpanginya menabrak karang saat perjalanan pulang dari Malaysia menuju Indonesia.
Suasana haru dan isak tangis keluarga langsung pecah saat jenazah Heri Susanto.
Tiba di rumah duka di Desa Gemaharjo, Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek, Selasa malam.
Heri merupakan TKI Malaysia yang menjadi korban kapal tenggelam di perairan Batam saat perjalanan pulang menuju Indonesia.
Speedboat yang ditumpanginya tiba-tiba menabrak karang hingga akhirnya ia bersama 54 penumpang lainnya tewas tenggelam. 2 tahun yang lalu, Mas.
Terakhir komunikasi dengan
Sempat cerita apa, Mas?
Ya, suruh jaga ibunya.
Rencananya akhir bulan November ini, korban akan melangsungkan pernikahan.
Namun nasib berkata lain. Usai disemayamkan dan disolatkan, jenazah langsung dimakamkan di pemakaman desa setempat.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.